Partai Amanat Nasional akan memberi bantuan hukum untuk kadernya, Gubernur Sulawesi Tenggara Nur Alam.
Sebelumnya Nur Alam diduga terlibat penyalahgunaan wewenang izin usaha tambang di Sulawesi Tenggara.
Hal ini disampaikan oleh Ketua Dewan Pimpinan Pusat Partai Amanat Nasional,
Yang juga merupakan Ketua MPR RI Zulkifli Hasan.
Ia menegaskan PAN menghormati proses hukum yang sedang berjalan.
Menurut Zulkifli, belum ada keputusan untuk memecat Nur Alam karena partai masih mengikuti proses hukum. Ya, udah. Dipecat enggak, Pak? Kita hormati proses.
Ya, tunggu ya. Artinya ada bantuan hukum nggak untuk dia dari partai, Pak? Ya, ya. Ada bantuan hukum nggak dari partai? Ya, kalau nanti diperlukan, tentu kita siap, ya.